Selanjutnya kejadian ini tidak akan terulang.
Sejumlah orang dari Banser Solo Minggu sore mendatangi Mapolresta Solo.
Mendesak kepolisian untuk segera mengusut pelaku penganiayaan yang dilakukan oleh sekelompok orang.
yang mengakibatkan 3 orang mengalami luka-luka.
Ketua PCGP Ansor Solo mengatakan agar polisi segera mengusut tuntas pelaku.
Serta menangkap dan mengadili secara hukum.
Khususnya mendukung langkah-langkah kepolisian untuk mengambil tindakan-tindakan hukum.
Segera menyelesaikan tugasnya menangkap para oknum-oknum yang terlibat.
Sementara itu, Kapolresta Solo Kombes Pol Andi Rifai menyambut baik keinginan dan dukungan Banser.
Agar segera menangkap pelaku.
Itu tadi support dari rekan-rekan Banser sangat memotivasi kami untuk bisa segera mengungkap.
Kasus dari kejadian tadi malam.
Sebelumnya, sekelompok orang tiba-tiba datang berusaha membubarkan acara Midodareni.
Karena menganggap sebagai kegiatan terlarang Sabtu petang di Mertodranan, Solo.
Massa juga melakukan penyerangan terhadap peserta doa.
Akibatnya, tiga orang peserta menjadi korban.
Selain itu, sejumlah mobil juga dirusak oleh kelompok tersebut.
Hingga kini, polisi masih menyelidiki kasus tersebut.
Polisi juga masih mengejar pelaku penyerangan dan perusakan.
Tim Liputan CNN Indonesia.